Ampun Pak RT, maaf.
Pak Kamto, Pak RT.
Ih, Pak Kamto. Iya, ini kan Pak Kamto. Lah.
Gitu sih, Bang.
Lalu berani sama.
Sama siapa aja kecuali istriku karo Pak RT.
Kamu tuh kalau mau kabur, ya bilang-bilang dong.
Gak konsisten nih.
Jangan kabur sekarang.
Emangnya di belakang ada apaan sih?
Kayaknya sih nggak ada apa-apa sih, Bang.
Kabur!
Jenggot.
Ih.

Saya. Ayo kita lari, ayo kita sembunyi. Kenapa kita lari-lari sih?
Udah. Napas saya mau putus. Ih, Pak Rete. Pak Rete kenapa sih ah? Kenapa sih kalau lari harus dempet-dempet saya?
Mulu. Bukan dempet, ini teh menjaga dari belakang, membackup bisa ada yang macok langsung cep ku aing. Ah, enggak.
Enggak. Pak Rete mau modus wae. Nanti kalau dilihat orang disangkanya kita ada apa-apa deh. Eh, lain modus ieu mah monyet dusta.
Udah tenang aja, saya jagain. Pokoknya Wah, cie cie. Ih, ternyata emang kalian berdua ada skandal ya.
Enggak. Tidak seperti apa yang kalian lihat. Tahu, ini Pak Rete aja nih sok pipi.

Apa namanya? Saya mau ngeles lagi. Ih, nggak usah ngeles lagi. Semuanya juga udah pada lihat. Bu Endang.
Malu tuh. Kalian pengganggu. Allahu Akbar.
Jangan tangkap saya, Mbak. Saya makannya banyak. Kalau Mbak tangkap saya, nyesal, nyesal, nyesal. Pokoknya.
Perawatannya mehong, mahal, ntar nyesel loh. Saya juga kan RT. Kalau dimakan siapa yang mau bikin
KTP, kartu keluarga saya mah hanya bisa mengayomi warga saja, Mbak. Ampura. RT. Oh, da aing mah sieun cep. La ilaha.
Gak apa-apa, nanti saya yang kuburin. Udah, kenapa jadi pada ngobrol diskusi?

Kabur! Kabur!
buruan kabur kabur

eh salah kabur
Pak RT.
aku lari duluan
Aku ikut.
Sana.
eh boleh kabur mana
aku ikutin lah
aduh aduh aduh
aduh mesti mesti nafas dulu deh
Ngasoh dulu ah.
Ini serem banget sih, kenapa jadi sendirian begini sih, Inces?
Mana jadi ke sini sih?
Ini kan sarangnya Mbah Jenggot.
Aduh, sakit ini aduh.
Kok bisa begitu?
Hei, mana ada?
Hantu ngomong aduh, aduh, aduh.
Ayo cepetan kita kejar.
Bu Endang, hati-hati Bu Endang.
Hah? Alas ya.
Mami, ya sayang.
Mami gak kenapa-napa kan?
Mami sih gak kenapa-napa.
Tapi yang kenapa-napa, no.
Hantunya. Mana ada ya hantu itu kesakitan dia juga ngomong aduh.
Bener nih feeling saya, Bu Ranti dan ibu-ibu.
Kalau hantu ini palsu alias KW.
Iya, dari Mangga Dua kali Pak Rete hantuna.
Lihat tuh, berhasil juga kita bikin jebakannya.
wah ini bagus
Kela, kela, kela, kela, kela.
Kalau emang kalian tahu bahwa ini hantu palsu, kenapa tadi ikut ikutan lari?
Tadi kabur paling kencang. Lah ya.
Masalahnya tadi tuh aku ikut-ikutan lari ya karena aku tuh pura-pura, Pak.
Supaya Mbah Jenggotnya itu biar bisa kejebak terus ketangkep gitu, Pak.
Pak RT, Pak RT.
Dari makamnya Mbah Jenggot, Pak.
Makasih ya, Messi.
Sok Pak RT tah.
Gak ada apa-apa.
Belum dipencet Pak Rete, play dulu cekrek.
Kalian semuanya pengganggu.
Hah? Itu kan suaranya Mbah Jenggot.
Suara Mbah Jenggot ya?
Penipuan ini benar.
Iya benar ini.
Hei, tunjukkan wajahmu.
Cikan, saya pengen ngadeuleu muka kamu, pengen lihat.
Ayo, siapa sih kamu? Penasaran, gawat.
Ampun Pak RT, maaf.
Pak Kamto, Pak RT.
Iya, ini kan Pak Kamto.
Lah, kok begitu sih, Bang Kamto?
Eke kan mengidolakan Ye.
Kenapa mengecewakan sekarang? Ah!
Maksudnya apa sih?
Udah buntu lagi nih ide.
Padahal udah mau deadline.
Saya belum berhasil nih nulis.
Pada saat saya punya ide.
Eh, malah ada keributan di makam.
Justru Bu Mekti yang tetangga saya.
Malah membuat makam itu menjadi ramai.
Dan semua warga di sini.
Kalau memang merasa terganggu.
Ya bilang atuh.
Saya coba akan amankan biar sunyi.
Tapi jangan nakut-nakutin warga tuh.
Kan nggak bagus caranya begini.
Udah beres kan semuanya?
Udah beres, Pak. Udah lah, udah.
Udah, sekarang kita bubar ya.
Kembali ke rumah masing-masing.
Ya, pulang aja.
Udah gini aja mau ngapain lagi?